Beralih ke informasi lain, warga Gang Sawah, Kecamatan Pondok Aren, Tangerang Selatan, Senin malam.
Digemparkan dengan penemuan jenazah di dalam toren milik salah satu penghuni.
Proses evakuasi berlangsung dramatis lantaran posisi toren yang tinggi serta sempitnya lokasi.
Keberadaan jenazah pertama kali diketahui oleh pemilik rumah yang curiga dengan air yang tiba-tiba keruh.
Berbusa dan berbau busuk.
Dirinya pun memutuskan untuk memeriksa toren air yang berada di belakang rumah.
Dan saat membuka tutup toren didapati sesosok jenazah.
Petugas pun terpaksa memotong besi tempat penampungan air serta tabung toren untuk bisa mengeluarkan jenazah.
Setelah 3 jam lebih, jenazah berhasil dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Hasil penyelidikan sementara, laki-laki itu diduga meninggal kehabisan nafas saat berada di dalam tol.
Mengingat toren air penuh ya.
Airnya penuh, kita kosongkan dulu.
Lanjut memotong atau menggergaji besi toren, menara toren tersebut kita potong.
Lanjut mengeluarkan jenazah dari dalam toron sendiri.
Karena kami duga jenazah sudah dalam waktu yang cukup lama.
Kita lakukan proses evakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan otopsi.
Guna menentukan penyebab kematian, data atau identitas.
Mayat tersebut dan waktu berjenis kelamin laki-laki. Kami.
Dugaan kami sementara bahwa yang bersangkutan kehabisan napas di dalam ataupun pingsan pada saat di dalam toren.